Beli baju baru, scan aja pakai Motion Pay, diterima di semua toko seluruh Indonesia.

Gimana sih? Tetep gak enak tau gak? Udah. Gini, gini. Supaya lu bisa bertanggung jawab atas kejadian itu, gue punya satu permintaan.
Lu jadi teman hidup gue untuk seumur hidup gue.
Masih sempet-sempetnya kayak gini, gak tau sikon tau gak, nyebelin.
Ya lagian lu serius banget. Cair dikit kayak lemasin dikit kayak gimana sih?
Ya gimana gak serius botol kecap, lu itu habis dipatok ular, bukan dipatok ayam.
Iya udah kan guanya udah nggak kenapa-napa. Udah gini deh ya, biar gue cepat sembuh nih.
Bisa nggak lo mampir ke sini jengukin gue gitu?
Gak ada niatan buat jengukin gue. Ini gue lagi ada di rumah sakit.
Rumah Sakit Permata.
Rumah Sakit Permata. Udah buruan ke sini.
Orang mah jengukin gue, malah diem aja di rumah.
Botol kecap, gue tuh pingin banget jengukin lo.
Gue pingin banget mastiin lo baik-baik aja, tapi.
Saya nyesel bawa Rifki ke sini. Kalau sampai anak saya kenapa-napa, kamu harus bertanggung jawab.
Kalau gue jengukin botol kecap, gue yakin pasti papanya ngamuk dan ngusir gue.
Kok malah bengong kerupuk kulit? Ke sini dong, gimana sih?
Botol kecap, sorry banget nih, kayak gue gak bisa jengukin lo deh, soalnya gue udah janji sama nyokap.
Janji sama nyokap lu mau ngapain? Kan tiap hari lu ketemu juga, gimana?
Gak bisa apa bentar doang gitu jengukin gue?
Udah ini gue gak bisa ya. Cepet sembuh. Udah.
Beneran kan? Rifki lagi bucin.
Aduh, gue udah gak ada tenaga dah buat ribut-ributan.
Baik-baik aja, Mas. Aku aja yang terlalu khawatir kemarin, Mas.
Iya ya, aku ngerti banget, Mil. Kamu pasti khawatir dengan El.
Apalagi sekarang anak aku juga.
Mungkin aku nggak perlu membebani pikiran Mila sama keadaan Rifki.
Pasti saat ini Mila baru bisa lega karena El sudah ketemu.
Anak kamu kenapa?
Aku cuma teringat aja, waktu itu anak aku juga pernah hilang waktu pas camping.
Ya, namanya remaja ternyata sama aja.
Oh ya Mas, nanti malam ada acara nggak?
Tadi kan aku ngobrol sama El dan dia malam ini gak ada acara. Dia pengen banget kenalan sama kamu, Mas.
Kalau aku nolak ajakan Mila, kasihan juga. Apalagi El pengen kenal sama aku.
Tapi masa aku harus ninggalin Rifki di rumah sakit?
El itu penasaran banget sama kamu, Mas.
Iya ya, aku juga pengen kenal banget sama El. Penasaran banget aku.
Iya, perasaan tuh kita tuh selalu pengen ketemu, tapi ada aja kendalanya. Sampai akhirnya nggak ketemu terus deh.
Aku nggak mau mengecewakan Mila sama El lagi. Sepertinya aku memang harus temuin mereka malam ini.
Lagi pula Arin sama Riva pasti mau jagain Rifki.
Gini aja, bagaimana kalau nanti malam kita ketemu aja di Mahoni Resto, ya?
Iya Mas, rasanya gak sabar deh. Aku pengen kenalin kamu sama El. Semoga aja hari ini kita gak ada kendala apa-apa ya Mas.
Iya ya, aku juga berharap begitu.
Makasih ya udah nganterin Rara pulang.
Padahal kaki Opa Davin kan masih sakit. Nanti kalau makin parah gimana?
Kan tadi kamu udah jenguk aku, terus udah masakin aku juga. Jadi udah sembuh sakitnya.
Nih, udah gak berasa lagi keseleo ya. Tapi kamu tahu nggak apa yang berasa?
Kok gombal sih? Itu fakta.
Ya udah. Papa pamit ya.
Kamu tadi diantar siapa?
Bukan pacar kamu kan?
Bukan kok, Pa. Itu teman sekolah Rara.
Papa minta kalau bisa mulai sekarang nih.
Kamu jaga jarak sama temen temen cowok kamu.
Ya bukan apa-apa.
Terus salah paham lagi.
Kenapa sih Papa mikirin Vero terus?
Ya udah masukin.
Rifki, makan dulu ya.
Jadi gue yang suapin ya, nih.
Gak usah, udah nanti aja.
Gue makan sendiri kok.
Ki, bisa gak sih nurut aja sama gue?
Gue tuh udah dikasih amanat sama bokap lo.
Disuruh ngerawat lo.
Pokoknya gue tuh harus telaten ngurusin lo.
Sampai lo sembuh.
Arin pinter banget sih manfaatin momen buat PDKT sama Rifki.
Oh, gue telepon aja kali ya.
Nah, gitu dong.
Kan demi kebaikan lo juga.
Ih, gemes banget deh.
Aku tuh jadi ingat waktu itu kan gue lagi sakit.
Terus lo juga.
Jadi gua nggak ada tenaga buat ikutan nostalgia.
Oke. Kecuali kalau lo mau bahas tentang.
Udah makan aja yuk.
Nggak usah dibahas.
Makan yang banyak.
Sekarang juga lo telepon Michelle ya.
Kasih tahu dia kalau kondisi gue parah, kritis dan menyedihkan karena racun ularnya terlanjur nyebar dan ada kemungkinan buat diamputasi.
Gue gak mau.
Dia pasti panik banget lah.
Cuma itu cara satu-satunya biar Michelle datang ke sini, Fa.
Sumpah deh, gue males banget sama Arin.
Ngapain sih kok main HP?
Gue keluar bentar ya.
Banyak, Rifki.
Udah terakhir ya.